Inilah Masjid Putih Sheikh Zayed yang jadi ikon religi baru di kota Solo.
Indahnya masjid ini membuat nuansa kota Solo layaknya di negara Timur Tengah.
Arsitektur yang diusung dalam bangunannya dibuat mirip dengan Sheikh Zayed Grand Mosque yang berada di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab.
Dirancang memiliki 4 menara dan satu kubah utama.
Biaya pembangunan masjid yang berada di lahan seluas 8.000 meter persegi ini mencapai sekitar 300 miliar rupiah.
Seluruh biaya ini ditanggung oleh Presiden Uni Emirat Arab Mohammed bin Zayed.
Yang merupakan hadiah untuk Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dikutip dari surakarta.go.id, selain bangunan masjid yang mampu menampung 10.000 jemaah,
Di dalamnya terdapat ruang VIP, perpustakaan seluas 20 meter persegi.
Dan basement yang digunakan untuk tempat wudhu putra dan putri.
Seni arsitektur Islam modern yang diaplikasikan menjadi simbol persahabatan antara Uni Emirat Arab dan Indonesia.
Senin pagi, Presiden Jokowi dan Mohammed bin Zayed hadir untuk meresmikan masjid ini.
Ribuan siswa-siswi SD hingga SMA di kota Solo.
Turut menyambut kedatangan kedua kepala negara ini sejak pukul 5 pagi di pinggir jalan.
Akibatnya, jam belajar pun harus diundur hingga 1 jam lamanya.
Atau MBZ tentu tak asing.
Apalagi di tahun 2021 lalu.
Pemerintah Indonesia secara resmi menetapkan namanya.
Sebagai nama jalan layang untuk jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Alasannya sebagai penghormatan hubungan diplomatik antar kedua negara.
Sebaliknya, nama Presiden Joko Widodo juga menjadi nama sebuah jalan strategis di Uni Emirat Arab.